Sebanyak 180 narapidana perempuan di Lembaga Pemasyarakatan kelas 2A Pondok Bambu, Jakarta Timur.
Akan menerima pengurangan masa tahanan atau remisi pada Idul Fitri 2017 ini.
Dua di antaranya bahkan akan menghirup udara bebas tepat pada Hari Raya Idul Fitri 1438 Hijriah.
Pemberian remisi ini diberikan kepada warga binaan yang telah memenuhi sejumlah syarat.
Di antaranya sudah menjalani hukuman lebih dari 6 bulan.
Berkelakuan baik, dan memenuhi syarat administratif lainnya.
Narapidana korupsi seperti Angelina Sondakh belum dinyatakan lolos persyaratan penerima remisi.
Karena belum memiliki surat justice collaborator dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan belum mengembalikan uang kerugian negara.
Sebanyak 66.481 dari 136.641 narapidana muslim seluruh Indonesia menerima remisi pada tahun 2017.
Sebanyak 382 penerima remisi.
Mendapat kebebasan tepat di Hari Raya Idul Fitri hari ini.
Penghuni lapas perempuan kelas 2A Jakarta berjumlah 416 orang.
Di antaranya ada 180 yang mendapatkan SK remisi.
Dari 180 orang itu, 2 orang dinyatakan mendapat remisi.
Dan langsung bisa bebas pada hari Idul Fitri hari pertama atau tanggal 25 Juni 2000.